Dijelaskan secara lebih detail oleh Pak Mamai. Tetapi kalau dari sisi keteknikan, dari saya di sisi engineering, kita benar-benar bisa.
Daerah yang potensi terdampak itu masih ada atau tidak. Jadi ada daerah yang sudah terdampak, ada daerah-daerah yang masuk dalam kawasan rawan bencana yang di.
dua puluh sembilan untuk jumlah total tetap enam puluh tujuh dua puluh enam puluh tujuh meninggal dunia dua puluh korban hilang
Terbawa korban ini, kemarin Bupati Tanah Datar juga melaporkan bahwa sudah ada yang bahkan sampai ke daerah perbatasan Sumatera Barat dan Riau.
Tentu saja ini selalu melihat kebutuhan dan dinamika di lapangan ya.
Kalau memang harus diperluas daerah pencarian, kalau itu memang mengindikasikan ada atau ada harapan kita akan menemukan jasad korban ini, tentu saja kita akan perluas daerah pencariannya.
Boleh saya pergi dulu.
Ya, itu tadi saudara kita saksikan dan juga ikuti bersama bagaimana pernyataan dari pihak BNPB terkait dengan pantauan udara yang tadi dilakukan.
Kalau tadi jurnalis Kompas TV Putu Trisnanda mengatakan penerbangan ini selama 30 menit dengan luas yang dipantau adalah sekitar 9 km.
Tadi ada beberapa yang menjadi catatan saudara, misalnya saja.
Bagaimana pemantauan dari sepanjang sungai maupun juga wilayah-wilayah yang bisa saja berpotensi atau terdampak lagi.
Tadi juga dari atau dikatakan dari pihak BNPB bahwa